Sekarang udah nggak ada gunanya lagi aku di sini, Dok. Jadi aku harus pergi. Dan biarkan aku pergi. Mila, Mila, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu, tolong dengerin aku dulu, tunggu. Oke. Mila, aku tahu sekarang perasaan kamu sedang sangat kalut. Dan aku tahu, kamu pasti sangat marah dengan apa yang terjadi hari ini. Tapi bukan ini. Bukan ini tujuan aku membawa kamu ke sini. Aku nggak mau menghancurkan
Rumah tangga kamu, Mila. Aku nggak mau. Oh, udahlah, Dok. Udah. Tanpa kamu membawa aku ke sini, rumah tangga aku memang sudah hancur, Dok. Kamu lihat kan tadi apa yang dilakukan Kak Fadil sama aku?
Kak Fadil bersama Andara. Dan aku berterima kasih sekali lagi sama kamu karena kamu udah ajak aku ke sini. Jadi aku bisa tahu semuanya.
Dan aku bisa tahu bagaimana aku harus bersikap sama Kak Fadil.
Tapi bukan itu maksud aku, Mila. Ya, terus? Maksud aku tuh ingin kamu membuka mata kamu. Aku ingin kamu tahu bagaimana seorang
Fadil. Seorang Fadil itu sangat mencintai kamu. Seorang Fadil nggak mungkin menyakiti.
Melukai perasaan kamu. Dan seorang Fadil nggak mungkin pernah akan selingkuh dengan wanita lain seperti tadi. Edo, udah, Edo. Kamu nggak perlu mencoba untuk menghibur aku. Kamu harus tahu, Do. Mata aku udah terbuka. Mata aku udah lama terbuka, Do. Sejak Kak
Berselingkuh dari aku. Do, ini bukan pertama kalinya kita bertengkar karena masalah ini.
Nggak akan melakukan kesalahan yang sama. Tapi apa yang Kak Fadil lakukan sama aku, Dok? Kak Fadil tetap menemui Andara itu karena apa? Karena Kak

Kak Fadil sangat mencintai perempuan itu. Mila, susah banget.
Yang ngomong sama kamu. Oke, gini, gini, gini. Apa kamu masih ingat apa yang pernah aku ngomongin sama kamu waktu kita
Aku bilang, orang yang bersama kamu selama ini.
Itu bukan Fadil, tapi
Terbaring koma di rumah sakit. Itu bukan Taufan, tapi Fadil.
Sekarang coba kamu pikirin deh, pikirin dengan baik-baik. Kalau orang bersama kamu selama ini
Dia adalah Fadil. Fadil nggak akan pernah melukai kamu. Apalagi menyakiti perasaan kamu.
Dia nggak menganggap kamu sebagai istrinya. Orang yang harusnya dicintai, dimanja, dikasihi dengan sepenuh hati. Dia nggak menganggap.
saya tournament dia dengan hal hal lain
Apa pernah seorang Fadil melakukan semua ini sama kamu? Pernah? Maaf Mila, aku buru-buru. Assalamualaikum. Dan apa pernah, Mila?
Dia buat kamu nangis berkali-kali.
Sampai pada akhirnya dia selingkuh seperti ini.
Dia bukan Fadil, Mila.
Dia bukan Fadil.
Saat Kamila sedang mengandung Kava.
Apa yang Kamila idamkan.
Kalau memang kamu benar Kak Fadil.
Itu adalah pertanyaan yang sangat mudah.
Karena Kak Fadil nggak pernah melupakan hal sekecil apa pun.
Tapi Mila, itu kan udah lama banget, Mila.
Kamu bukan Kak Fadil.
Mila, ini pesanan makanan kamu udah datang.
Siapa yang pesan makanan?
Aku, Mila, tadi aku ke restoran dan aku pikir kamu pasti akan lapar, Mila.
Gak perlu mengalihkan pembicaraan, Kak.
Karena masalah kita belum selesai.
Aku nggak mengalihkan pembicaraan, Mila.
Kamu harus makan dulu, Mila.
Tolong jawab pertanyaan Kamila, Kak.
Baik, Kamila akan makan.
Tapi selama Kamila makan, Kak Fadil harus jawab pertanyaannya.
Kamu pesan makanan ini untuk Mila?
Ternyata kamu Kak Fadil, kamu Kak Fadil. Kak Fadil masih ingat apa yang Kamila idamkan selain sop buah? Ini, Kak. Kak Fadil masih ingat. Kak Fadil ingat kan? Waktu itu Kak Fadil
Malam-malam. Karena saat itu Kamila benar-benar lagi ngidam. Kak Fadil inget kan?
Kalau Kak Fadil itu bukan Kak Taufan, ini Kak Fadil beneran. Kamila percaya. Karena waktu itu, waktu
Kamila ngidam burger, saat itu Kak Taufan belum hadir di rumah. Kak Taufan saat itu belum
Iya, tapi Mila, kamu kenapa? Tolong biarkan aku sendiri. Mila, tapi kamu kenapa? Edo, tolong kamu pergi, biarkan aku
Silakan diminum dulu, Pak, biar Bapak lebih tenang.
Enggak, saya juga nggak tahu, suster.
Bapak baik-baik aja kan, Pak?
Bisa tinggalkan saya sendiri.